Pemerintah berencana membuat aturan baru terkait pelaksanaan ibadah haji bagi warga Indonesia.
Muncul wacana pelaksanaan ibadah haji hanya sekali seumur hidup dilontarkan pertama kali oleh Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Wacana ini bertujuan agar antrian keberangkatan haji Indonesia tidak terlalu lama hingga belasan tahun.
Adanya wacana aturan haji sekali seumur hidup ditanggapi Forum Komunikasi Kelompok Bimbingan Ibadah Haji FKKBIHU Jawa Timur Senin pagi.
Menurut Dewan Pembina FKKBIHU Jawa Timur, Imam Ghazali Said, rencana aturan haji sekali seumur hidup harus ada regulasi dari pemerintah.
Pasalnya, dengan adanya aturan ini, pembimbing haji dari KBIHU terancam tidak bisa berangkat haji.
Dikarenakan pembimbing haji adalah orang yang berpengalaman dan sudah berulang kali beribadah haji.
Ya bagus-bagus saja, tapi kan harus dibuat regulasinya dulu.
Regulasinya itu ada regulasinya, terus bagaimana kalau orang itu misalnya tidak ada pembimbingnya.
Bisa apa enggak?
Regulasinya kan, kalau regulasi itu atau undang-undang itu kan mempertimbangkan segala hal.
Dan undang-undang itu bisa berlaku bisa lama, mungkin 10 tahun baru dievaluasi.
FKKBIHU Jawa Timur juga meminta pemerintah menyiapkan opsi lain untuk mengurangi durasi antrean keberangkatan haji.
Salah satunya menutup pendaftaran haji selama 3 hingga 5 tahun ke depan.